Pada masa jayanya, harga jenis ikan yang satu ini mencapai puluhan juta rupiah per ekornya.
Meski pamornya sempat meredup, kini ikan yang memiliki benjolan khas di kepalanya ini kembali diminati oleh masyarakat.
Ratusan ikan lohan dari sejumlah daerah di Indonesia serta mancanegara pun mengikuti kontes kecantikan ikan lohan di Bandung.
Gerakannya yang lincah, warnanya yang menawan, serta memiliki benjolan di kepala, ini dia si cantik ikan louhan.
Sejak tanggal 31 Januari hingga 4 Februari 2018, para pecinta ikan lohan dari sejumlah daerah di Indonesia hingga negara tetangga Malaysia dan Singapura memamerkan koleksi ikan lohan kesayangan mereka.
Sebanyak 300 ekor ikan lohan unjuk gigi mengikuti kontes kecantikan lohan yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan Jalan Terusan Jakarta, Kota Bandung.
Wajib sih, udah suatu kewajibannya, soalnya kan ini buat wadah komunitas gitu.
Sekalian pererat silaturahmi aja.
Selain itu ke si ikannya sendiri gimana?
Sekarang nambah bagus, nambah mewah-mewah.
The reason why I come Bandung for the competition is actually to learn more about flower.
And most of all is to see all my friends here.
And it's something new. There's always something new.
And this is where we can learn most from. Yeah.
Ada beberapa jenis ikan lohan yang dilombakan.
Jenis cingwa salah satunya.
Jenis ikan lohan yang sudah ada sejak tahun awal 2000-an ini memiliki ciri-ciri mulut pendek, mata cekung, dan memiliki benjolan lebih besar.
Sementara Golden Base Lohan memiliki warna dasar tubuh kuning dan merah dengan sirip ekor melebar dan bentuk benjolan yang proporsional.
Pemenang dinilai dari beberapa aspek, di antaranya overall impression yang meliputi.
Kesehatan, gaya renang, dan kelincahan.
Sementara fisiknya dinilai dari bentuk benjolan di kepala, wajah, bentuk tubuh, pangkal ekor, warna, dan garis di tengah badan ikan.
Kita mau menjadikan ini jadi barometer dunia ya.
Tapi juga membantu untuk yang lokal di Jabar itu untuk lebih merakyat dan bisa mereka mengikuti gitu.
Bisa ya arahnya menjual ikannya.
Jadi lebih berharga.
Sampai saat ini penjualan?
Penjualan yang sudah transaksi sudah ada di 50 juta per ekor.
Bagi pemenang, harga jual ikan lohan bisa naik mencapai puluhan juta rupiah.
Acara yang digelar untuk pertama kalinya dalam tahun ini akan rutin digelar 4 kali dalam setahun yang bertujuan untuk menghidupkan dan meningkatkan minat terhadap ikan louhan.
Dian Permatasari, Bandung.